Aku lagi butuh duit tenan dan ra iso ngenteni suwe. Setelah sebelumnya film pendek berjudul Prenjak karya Wregas Bhanuteja meraih penghargaan di Festival Film Cannes Perancis pada Mei lalu, film-film Indonesia terus unjuk gigi di kancah internasional. Salah satu yang terbaru adalah Interchange. Ini adalah film yang dimainkan oleh Nicholas Saputra dan juga Prisia Nasution. Film ini baru saja
Diputar pada awal Agustus lalu di depan 8.000 pengunjung di Festival Film Locarno di Swiss.
Film ini juga rencananya akan tayang pada September mendatang di Festival Film Toronto, Kanada.
Yang merupakan festival yang sangat bergengsi.
Dan film ini juga merupakan kerjasama antara Indonesia dan juga Malaysia.
Ternyata jadi buron itu jauh lebih menakutkan.
Satu lagi film Indonesia yang berjudul Istirahatlah.
Kata merupakan sebuah film yang menceritakan kisah penyair Wiji Thukul.
Film ini baru saja ditayangkan di Locarno International Film Festival.
Yang berlangsung di Swiss pada awal Agustus lalu.
Film ini dibuat oleh sutradara Yogyakarta yakni Yosep Anggi Noen.
Nah, beberapa festival besar itu mensyaratkan sebuah film itu tayang benar-benar perdana.
Di seluruh bumi ini, itu di festival mereka.
Itu namanya world premiere.
Jadi festival-festival itu memang cukup punya kekuasaan untuk meminta sebuah film.
Supaya mereka, sebuah film itu tayang perdana, benar-benar perdana di festival tersebut gitu.
Jadi kadang memang beberapa film itu skip negaranya dulu.
Itu sebuah strategi juga, tapi juga sebenarnya sebuah cara untuk kita bisa engage dulu dengan.
Apa namanya, pergaulan bisnis film global. Kita tunggu segera penayangan film-film ini di Indonesia. Semoga film-film ini
Hanya diapresiasi di luar negeri saja, tetapi juga berjaya di negeri sendiri. Saya Gria Putri, Jakarta.